Makan banyak nih kita.
Makanannya enak nih pasti.
Diambil Wawan, Bang Ube.
Katanya disuruh Pak RT.
Iya, Bang Ube, jare momku.
Iki ora good, ndak bagus, Bang Ube.
Yaudah, yaudah, yaudah. Gini, gini, gini, gini, gini.
Kalian tunggu di.
Sini ya, jangan ada yang ke mana-mana.
Buat cariin makanan buat kalian.
Sabar dulu ya.
Ada yang lihat nggak Ustadz Musa di mana?
Ya udah, kalau gitu kalian di sini dulu ya.
Jangan ke mana-mana ya.
Bentar ya, assalamualaikum.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Guys, ketemu lagi sama Mas Al alias anak lanang yang viral.
Karena ada ikatan batin yang terhubung antara kita berdua.
Mas Al nih mau cerita ya.
Kemarin tuh asal kena gempa.
Alhamdulillah Allah masih.
Kasih selamat Mas Al.
Untuk bisa menghirup udara bebas.
Terlepas dan terselamatkan.
Dari musibah gempa bumi, guys.
Sehingga Mas Al bisa berdiri di sini.
Menyapa kalian semua.
Bukan cuma masalahnya yang selamat, guys.
Terlepas dan terselamatkan.
Dari gempa bumi.
Ya nggak mulus-mulus banget sih.
Ada lecet-lecet dikit mah gampang.
Tinggal dikasih obat merah juga.
Kelar urusannya gitu ya.
Bakal interview sama warga-warga sekitar sini.
Pengen tahu kan?
Kira-kira mereka yang terkena.
Korban gempa itu seperti apa?
Pasti seru tuh, guys.
Ada ube tuh.
Wah, gawat nih.
Guys, nanti kita lanjut lagi ya.
Tetap pantengin channelnya Mas.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ustadz Musa.
kalau di mos
Kasih kejutan.
Burung betet dari Ciburuy.
Ada apa sih? Kok pakai nyari-nyari?
Bete yang ada Ustadz Musa yang mantap dan santuy.
Ini Ustadz, ana nyari antum.
Itu kasihan anak anak santri.
Belum pada makan.
Kasian banget sih belum pada makan.
Tapi gini be, tak kalau udah dicariin makanannya.
Saya salamin nggak dari Ube?
Masa disalamin doang emang gebetan antum?
Antum ajak Emen, uang kas kan nama si Emen tuh. Oh iya.
Saya perjelas lagi ya, intinya saya beliin makanan.
Buat anak anak santri gitu kan? Benar.
Udah, sekecil lah.
Nggak usah diparkirin.
Pikirin dong. Parkirin terus.
Iya. Kasih periwitan juga ntar. Boleh. Nanti kasih receh.
Yaudah, Ustaz ya. Iya deh. Ane mau ngontrol anak-anak dulu.
Kenapa, Ustaz?
Yoi, makan banyak nih kita.
Makanannya enak nih pasti.
Buka dulu ya daunnya.
Biar enak makannya.
Cuma dia yang bawa nasi bungkus banyak di luar pengungsian.

Ngambil hak orang lain buat dimakan sendiri.
Hak orang diambil.
Balas dia.
Biasanya kalau merinding kayak gini berarti ada se se se se se se se se se se. Apa, Wan? Setan!
Aduh.
Oh ya, maaf lupa. Sembarangan kamu panggil saya setan ya.
Kalian mau ngapain di sini?
Emangnya saya nikahin tante kalian?
Kalian kalau nggak pergi dari sini.
Saya sumpahin pantatnya bisulan seumur hidup.
Aduh, jangan bisulan, Bang.
Sakit.
Kalau kalian nggak pergi dari sini sekarang.
Saya akan kutuk kalian.
Nasinya jangan dibawa.
Sisain satu ya, Mbak. Enggak. Iya, Pergi. Iya. Kamu ini saya.
Ya ampun, Wan. Toge. Kalian ini kenapa toh ya bisa sampai kayak gini tuh lo. Lihat ini mukanya sampai kayak
Kesemek semuanya. Wan, kamu tuh lo ya, kok ya mau ditipu? Mendingan kamu aja lah yang nipu dia.
Para Pian lo. Anak sendiri malah disuruh jadi penipu. Hah? Gusti? Au, ah, nggak usah diulangin lagi, Pops.
Pokoknya aku mau anak itu dikasih pelajaran. Kamu jangan kayak gitu dong. Nanti Papski sedih. Kamu
Itu anak papi satu-satunya. Pokoknya nanti kalau situasinya udah tenang, papi akan tuntut dia.